Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan apresiasi kepada Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Jugiastiadi.
Dan jajarannya terkait keberhasilan periode pertama teks amnesti.
Apresiasi tersebut disampaikan Sri Mulyani melalui sepucuk surat.
Surat tersebut ditulis tangan sendiri oleh Sri Mulyani di atas sebuah buku yang kemudian difoto.
Dan dikirim kepada Ken melalui aplikasi pesan WhatsApp.
Foto ini kemudian menjadi viral dan menyebar di kalangan pegawai Kementerian Keuangan.
Realisasi periode pertama teks amnesti atau pengampunan pajak telah mencapai perolehan tebusan sebesar Rp97,2 triliun.
Yakni sebesar Rp165 triliun.